Video penyanyi dangdut Dewi Persik bernyanyi di acara syukuran khitanan di Kabupaten Kudus viral.
Di media sosial. Acara ini diselenggarakan seorang pengusaha pada 21 Mei kemarin. Dewi Perssik menghibur.
Pengunjung tanpa mengenakan masker dan pelindung wajah. Para pengunjung pun berkerumun dan sebagian.
Tidak mengenakan masker. Padahal Kabupaten Kudus saat ini mengalami lonjakan angka kasus.
COVID-19. Bupati Kudus sekaligus Kepala Gugus Tugas Kabupaten Kudus berkoordinasi dengan
Polres Kudus untuk menyelidiki hal ini.